Seorang pecatan polisi ditangkap petugas Satreskrim Polres Malang.
Saat melakukan perampasan sepeda motor milik seorang pelajar.
Ironisnya dalam menjalankan aksinya, pelaku berpura-pura melakukan razia kendaraan bermotor.
Dengan memakai seragam dinas dan kemudian menyita kendaraan milik korban.
Inilah Awe, seorang pecatan polisi yang berhasil diamankan tim buser Satreskrim Polres Malang.
Setelah melakukan perampasan sepeda motor milik seorang pelajar sebuah MTS negeri.
Di Kepanjen, Kabupaten Malang, Senin pagi.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku berpura-pura melakukan razia kendaraan bermotor.
Di depan sekolah korban.
Saat mengetahui korban tak memiliki SIM, pelaku langsung membawa korban bersama sepeda motornya.
Dengan alasan untuk dibawa ke Polres.
Namun di tengah perjalanan, korban yang dibonceng pelaku merasa curiga dan kemudian berteriak.
Teriakan korban membuat pelaku panik.
Dan lari ke area persawahan.
Mengetahui kejadian ini, para warga langsung mengejar dan mengajar pelaku di area persawahan.
Saya sih pertama itu apa? Bapak saya kan teriak-teriak gitu loh.
Nggih. Anu apa?

Maling, ya nggih kula uber kalih mbeto sepeda motor niku mau.
Dalam pemeriksaan petugas, pelaku.
Diketahui menjalankan aksinya dengan seorang temannya yang saat beraksi juga memakai seragam polisi.
Pelaku sendiri dipecat dari kepolisian saat bertugas di Polres Sidoarjo terkait kasus perampasan sepeda motor di tahun
2016. Dapat laporan dari masyarakat bahwa di depan MTSN 6 di Kepanjen itu ada tindak pidana perampasan sepeda motor.
Nah, betul, petugas patroli anggota ngecek ke sana, ternyata tersangkanya sudah ditangkap oleh masyarakat.
Dan kita temukan yang bersangkutan menggunakan pakaian seragam polisi.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 9 tahun penjara.
Sementara satu pelaku lainnya hingga kini masih dalam pengejaran pihak kepolisian.